Uang rupiah telah menjadi bagian dari sejarah perjalanan bangsa Indonesia.
Sebelum rupiah hadir, pemerintah Indonesia mengeluarkan Uang Republik Indonesia atau ORI sebagai mata uang nasional pada tanggal 30 Oktober.
Berlakunya ORI menjadi simbol berakhirnya mata uang asing milik pemerintah Hindia Belanda dan Jepang.
Sejak saat itu, tanggal 30 Oktober diperingati sebagai Hari Uang.
Pencetakan dan pengedaran ori ke seluruh wilayah Indonesia dilakukan.
Penuh perjuangan di tengah berbagai keterbatasan dan agresi Belanda dan sekutunya. Keinginan besar masyarakat Indonesia untuk berdaulat dari mata
Mendorong lahirnya Uang Republik Indonesia Daerah atau ORIDA di berbagai penjuru Nusantara.
Melewati perjuangan panjang, pada tanggal 17 Agustus
Bersamaan dengan dibubarkannya Republik Indonesia Serikat.
Para pendiri bangsa mengukuhkan kembali Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Dan menetapkan rupiah sebagai mata uang resmi Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Tonggak sejarah Bank Indonesia sebagai bank sirkulasi sekaligus Bank Sentral Republik Indonesia.
Dimulai pada tanggal 1 Juli 1953 melalui proses nasionalisasi The Javaasche Bank.
Untuk pertama kalinya, uang rupiah dikeluarkan oleh Bank Indonesia.

Berupa uang rupiah kertas seri tokoh dan kebudayaan.
Di awal kemerdekaan, Bank Indonesia berperan strategis mengawal pembangunan negara.
Dan pembentukan karakter bangsa di tengah ketidakstabilan ekonomi.
Seiring perkembangan negara guna mewujudkan stabilitas moneter.
Di seluruh wilayah Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Undang-Undang Nomor 13 Tahun 1968 tentang Bank Sentral diterbitkan.
Dan Bank Indonesia menjadi satu-satunya lembaga yang berwenang mengeluarkan,
Dan mengedarkan uang rupiah dalam berbagai pecahan.
Dengan menampilkan guratan budaya, sosok pahlawan, serta kekayaan flora dan fauna.
Selembar rupiah mampu melukiskan indahnya.
Kemerdekaan Indonesia. Goresan yang termuat pada setiap lembar rupiah.
Mewakili setiap masa perjalanan Indonesia.
Serta perwujudan semangat persatuan dalam membentuk negara yang berdaulat.
Dan bangsa yang mampu berdiri sendiri.
Berbagai tantangan mampu dilalui, berbagai pencapaian telah diraih.
Berbagai asa akan digapai.
Bersama rupiah yang hadir di seluruh negeri.
Kita bangun optimisme menuju Indonesia maju.
Bersatu dalam rupiah, berdaulat di NKRI.